Kita bergeser ke informasi selanjutnya.
Ojek online memang bukan hal baru lagi.
Tapi bagaimana jika profesi ini dilakukan oleh seorang dokter muda?
Jawabannya, selain dapat tambahan penghasilan,
Pilihan kerja sampingan ini sukses membuat sang dokter muda jadi sosok yang viral.
Jas putih dan selasar instalasi pemulesaraan jenazah.
Jadi bagian keseharian dokter muda Ahmad Naban alias Kodi.
Jalani tugas magang atau koas di Rumah Sakit Umum Daerah Palembang Bari.
Aktivitas Kodi sebagai dokter muda juga diisi presentasi di hadapan rekan-rekannya.
Identifikasi tulang belulang menjadi salah satu bagian ilmu forensik.
Jadi materi presentasi hari itu.
Tapi sosok Kodi si dokter muda langsung berubah saat ia tiba di rumah.
Ya, di luar aktivitas sebagai dokter koas.
Anak ketiga dari empat bersaudara ini.
Juga menekuni kerja sampingan jadi pengemudi ojek online.
Tak ayal menjadikannya sosok viral.
Unggahan foto dirinya dalam balutan jas dokter dan seragam driver Gojek.
Langsung menuai lebih dari 1.500 komentar di Instagram.
Hanya dalam 5 hari.
Unggahan fotonya bahkan disukai lebih dari 23 ribu netizen.
Pengalaman yang unik sih ada ketika di jalan tuh di.
Bilangin, "Mas, mas, mas Gojek, dokter yang viral itu ya."
Kan nggak pernah nyangka juga kan bakal kayak gini.
Dan walaupun udah viral juga nggak bakal nyangka juga bisa dikenal orang gitu.
Tapi tentu bukan demi jadi sosok viral.
Kodi mengaku kerja sampingan hanya dilakukannya di luar jadwal belajar kedokteran.
Terutama di waktu senggang seusai tugas magang rumah sakit dan di akhir pekan.
Ya sebenarnya kan saya mau ngelatih kemandirian, ngelatih mental saya.
Karena saya percaya bahwa hidup ke depan tuh pasti.
Bakal sulit, makanya saya harus melatih mental saya dari sekarang.
Namun, bukan tanpa halangan.
Awalnya pilihan Kodi untuk bekerja sampingan sebagai pengemudi ojek online.
Sempat ditentang orang tuanya.
Pasangan Abdul Aziz dan Ratu Dewi Arodia.
Namun kini Kodi mengaku sudah berhasil meyakinkan orang tuanya.
Terutama sang ibu.
Jalan Kodi menempa kemandirian juga diapresiasi salah seorang pengguna jasanya.
Selain mengetahui bahwa Kodi adalah sosok yang tengah viral di media sosial,
Sang penumpang juga berharap.
Kodi jadi inspirasi pemuda lain untuk mau bekerja keras.
Harusnya kita bangga kan.
Walaupun dia orang berada, dia tak malu kan.
Istilahnya belajar hidup mandiri.
Tidak tergantung pada orang tua.
Setelah viral di media sosial,
Rekan-rekan dan pihak Fakultas Kedokteran tempatnya menimba ilmu pun ikut mendukung.
Dokter muda Kodi pun semakin yakin pada pilihannya.
Kerja sampingan jadi pengemudi ojek online.
Demi latihan kemandirian.